Sekarang aja lu gemes, Ndri.
Nanti kalau udah gede, sekamar bertiga, baru tahu.
Emangnya kakak berdua aja berantem mulu.
Udah, yang satu nanti buat Oma.
Nggak boleh, Oma. Tiga-tiganya harus sama Indri.
Kalau gitu biar Indra aja yang di rumah Oma.
Di rumah Pak Haji aja, mau nggak?
Jadi anak Pak Haji.
Kembar tiga, Mak.
Ini kampung demen amat gempar.
Gara-gara pisang aja gempar.
Makanya lu kalau patroli yang bener.
Bu Amina melahirkan.
Udah tahu, Mas.
Sampean nggak pernah percaya sama saya.
Ini bukan sembarang kembar.
Betul sampean Pak RW.
Saya kan pernah bilang.
Paling sedikit kembar.
Tiga.
Lu jangan bikin gosip lagi ya.
Baru aja di kampung adem.
Lu mau bikin gempar lagi?
Loh, jadi Pak RW belum tahu?
Belum tahu gua.
Lu doang yang tahu semuanya.
Loh, ini sungguhan Pak RW.
Ayo kita semua berdoa.
Doain mama sama dedek bayi.
Rumah mau diberesin sekarang?
Udah nanti aja.
Biarin aja nanti ada Siti yang ngurusin.
Pakaian Minah perlu dibawa sekarang nggak, Mak?
Gue belum tenang kalau belum ketemu Mina sama cucu-cucu gue.
Keluarga Ibu Alvira.
Ibu Aminah sudah melahirkan?
Masih di ruang operasi, Pak.
Masih lama ya, Sus?
Ditunggu aja, Pak.
Makasih ya, Sus.
Ya nanyain mama lah.
Apa minta nomor teleponnya suster?
Tiga kali. Udah usah dibawa dulu, Beb. Nggak apa-apa, Beb. Kita bawa aja. Jaga-jaga Bu Aminah.
Tuh memang butuh sarung sama baju bayi. Baju bayinya nanti aja, Beb. Ih, Beb, nggak.
Papa, dibawa aja sekarang. Buat nanti pulangnya. Pulangnya kan dari ini.
Beb, kita ke sana aja dulu ya. Udah, enggak apa-apa. Aku mau bawa semuanya.
Kok lama ya, Mak, operasinya? Lu jangan ngomong melulu. Gue jadi ikut panik nih.
Keluarga Ibu Aminah.
Operasi sudah selesai. Ibu dan ketiga bayinya selamat.
Bayinya normal? Alhamdulillah normal, Bu. Jenis kelaminnya apa, Sus? Satu laki-laki.
Udah boleh masuk, Suster? Belum boleh, Pak. Kalau nanti ibu dan bayi sudah siap.
Sekalian saja kamu bilang pisangnya dimakan wewe gombel yang kemarin menculik Amira.
Bayinya kembar tiga.
Itu buktinya apa?
Kalau kembar tiga, bayinya segede-gede apa, Uni?
Pastilah kecil-kecil Mida.
Masa segede bonyok?
Kesono yuk.
Pingin lihat bayi kembar tiga kayak gimana.
Ambo beres-beres dulu.
Coba Indri bawa kamera.
Dri, adik kita tuh bukan yang ini.
Tapi yang
Adik kita yang ini.
Bukan yang lu tunjuk-tunjuk.
Yang mana sih, Oma?
Oma juga gak tahu yang mana.
Habis semuanya lucu-lucu.
Pengen gendong, pengen cium.
Sekarang aja lu gemes, Ndri.
Nanti kalau udah gede, sekamar bertiga.
Emangnya kakak berdua aja berantem mulu.
Udah, yang satu nanti buat Oma.
Nggak boleh, Oma.
Tiga-tiganya harus sama Indri.
Kalau gitu biar Indra aja yang di rumah Oma.
Di rumah Pak Haji aja.
Ya.